Suhu politik Partai Golkar terus memanas pasca putusan pra-peradilan Setya Novanto.
Rapat pleno yang semestinya diadakan untuk menonaktifkan Setya Novanto ini terus diundur oleh kubu yang menolak.
Sejumlah kader yang sebelumnya mendukung penonaktifan justru kini berbalik badan.
Elit Partai Golkar mengakui hasil putusan pra-peradilan Setnov mengubah rencana penonaktifan Setya Novanto dalam rapat pleno.
Wakil Sekjen Partai Golkar Ace Hasan mengisyaratkan rapat pleno perlu digelar untuk mengevaluasi respon publik atas putusan pra-peradilan dari Setya Novanto. Itulah ya, putusan kita sidang harus dinyatakan selesai dan ditutup.
Pasalnya putusan hakim ini berpotensi memberikan sentimen negatif pada Partai Golkar.
Selain itu, Golkar perlu mengkaji hasil survei elektabilitas pasca putusan pra-peradilan dan juga dampak dari kepemimpinan Setya Novanto selama ia sakit.
Sangat sulit sekali kita untuk bisa melihat dinamika.
Yang terjadi di internal Partai Golkar ya terkait dengan pandangan-pandangan tersebut begitu.
Kenapa? Karena ya tentu kita juga harus melihat bagaimana pandangan masyarakat juga terkait dengan pasca bebasnya Pak Novanto dalam pra-peradilan.
Preferensi publik menjadi sangat penting.
Buat Partai Golkar di dalam menentukan sikap politiknya, karena Partai Golkar seharusnya mengedepankan prinsip suara Golkar, suara rakyat gitu ya.
Jadi saya kira penting rapat pleno itu diselenggarakan dalam konteks kita menanggapi ya, dinamika yang terjadi pasca pra peradilan itu.